Siapa sangka di tengah perkotaan masih ada perkampungan yang terbengkalai.
Seiring dengan berjalannya waktu, Kampung Duku atau yang lebih dikenal dengan Kampung Mati Vietnam.
Yang terletak di Kramat Jati, Jakarta Timur kerap dianggap angker.
Bagaimana tidak, lokasi seluas 2,5 hektare ini kerap terendam banjir.
Dikelilingi rumah yang hancur dan lembab, serta hanya dihuni oleh 13 kepala.
Bejo, salah satu penjaga bangunan yang telah menempati kampung ini lebih dari 15 tahun.
Menuturkan beberapa kisah mistis yang terjadi di Kampung Mati Vietnam.
Kalau mistisnya sih banyak.
Antara asli ada dan tiada itu banyak.
Kalau di sebelah situ kan banyak tuh anak.
Itu yang di ini kan drum-drum.
Itu kalau maghrib, sebelum maghrib banyak anak kecil-kecil.
Pada ngumpul di situ.
Di bekas musola sono itu loh.
Sini juga ada. Pokoknya di tiap ruangan itu ada.
Kalau bisa ngelihat ini sebenarnya ya kerajaan lah.
Bukan hanya kisah mistis, Kampung Mati Vietnam juga memiliki cerita sejarah di balik namanya.
Dikutip dari ensiklopedia, pada 1975 terjadi perang saudara antara Vietnam Selatan dan Vietnam Utara.
Yang diakhiri dengan jatuhnya ibu kota Vietnam Selatan ke tangan pasukan Vietnam Utara.
Perpindahan warga Vietnam Selatan secara
Besar-besaran pun terjadi.
Salah satunya ke Indonesia.
Sekitar 1977, warga Vietnam mulai mengisi Kampung Dukuh.
Itu dibangun di sebelah sana jembatan tadi.
Itu ada 5 bangunan.
Ya kayak barak aja.
Jadi kayak gudang aja gimana sih, bangunan gede, los gitu aja.
Terus itu sampai tahun berapa, Pak?
Sampai tahun 80.
Akhir 80-an dah.
Dia minta suaka, ada yang ke Australia, ada ke Singapura.
Ya ke mana dia suka aja gitu.
Setelah warga Vietnam pindah dari Kampung Dukuh, lahan ini pun dijadikan panti jompo.
Sama pemerintah dijadikan tempat panti jompo, jadi penampungan panti jompo.
Dibuat percontohan se-Indonesia.
Jadi di sini itu terkenal Depsos lah sebenarnya.
Ini dulu rapi sini.
Tadinya bangunan ini merupakan barak peninggalan dari Vietnam.
Namun ketika sudah dijadikan panti jompo, barak ini pun berubah menjadi rumah-rumah yang bisa diisi oleh para lansia.
Kampung yang tadinya rapi dan bersih berubah nasib.
Setelah banjir pada 2002 merendam Kampung Dukuh.
Setelah banjir melanda Kampung Dukuh di tahun 2002, tempat ini yang tadinya menjadi panti jompo sudah tidak bisa lagi digunakan.
Karena memang gedung-gedung menjadi hancur.
Seperti bisa dilihat, tadinya ini panti jompo yang memiliki 2 kamar mandi dan 6 kamar.
Tapi semuanya sudah tidak bisa digunakan saat ini.
Hingga kini, hanya 20 rumah yang masih layak huni.
Nama Kampung Mati Vietnam ini pun berasal dari latar belakang kampung yang pernah menjadi tempat pengungsian warga Vietnam dan sudah tidak banyak dihuni lagi.
Beberapa rumah yang masih layak untuk ditempati akhirnya dihuni oleh warga.
Seperti rumah yang ada di belakang saya ini, tadinya adalah gedung serbaguna.
Namun sekarang digunakan untuk menjadi rumah warga serta musola bagi para warga yang tinggal di sini.
Wah.
warga yang tinggal di sini
Bejo mengatakan sudah lama ada wacana.
Tentang relokasi dari pihak pemerintah.
Pemerintah pun sudah menyediakan rumah susun.
Bagi para warga.
Namun, warga memilih menetap.
Sampai ada tindak lanjut dari pemerintah.
Ya kemarin kan kita sempat dipindahkan.
Di Cakung Barat.
Dikasih kunci, dikasih fasilitas sono.
Nah, berhubung pada kerjanya sini.
Nyari nafkahnya sini, sekolah di sini.
Jadi buat kesononya jauh.
Yang udah pindah sono dikasih kunci.
Balik lagi ke sini.
Nonon bercerita, sumber pendapatannya.
Berasal dari Pasar Induk Ramadjati.
Yang terletak tidak jauh dari Kampung Dukuh.
Kalau di sini kan udah kebiasaan.
Dari dulu di sini.
Kita udah banyak tetangga, banyak saudara.
Jadi kita lebih betah di sini.
Sekedarnya ngepas bawang ya namanya.
Ibu rumah tangga lah.
Dari Pasar Induk.
Jadi dia ngantar ke sini masih bulat.
Nanti kita hancurin.
Kupas bersih buat masak.
Udah bersih, besok pagi diambil.
Dibawa lagi, dikasih lagi yang bulat.
Dihubungi melalui pesan singkat.
Kepala Dinas Sosial DKI Jakarta.
Premi Lasari menyatakan.
Tanah tersebut sedang dalam proses pemindahan.
Ke Dinas Sumber Daya Air.
Jika sekiranya Kampung Dukuh akan digunakan sebagai
Warga Kampung Dukuh hanya berharap.
Nantinya akan dipekerjakan di area.
Ini.
Laurencia Gata, Yudhistira Satria, Jakarta.